Untuk mengantisipasi rencana demonstrasi mahasiswa pada 11 April di sekitar Istana Negara, Jakarta.
Polda Metro Jaya akan menutup sejumlah jalan.
Selain itu akan diberlakukan rekayasa lalu lintas yang bersifat situasional.
Dalam keterangan tertulisnya di Dirlantas Polda Metro Jaya, Kombes Sambodo Purnomo Yugo.
Minggu siang mengatakan Jalan Medan Merdeka Barat, Jakarta Pusat akan ditutup mulai Senin pukul 08.30 waktu Indonesia Barat.
Pihak kepolisian akan memasang barier beton serta kawat berduri di sisi selatan Jalan Medan Merdeka Barat.
Dan juga menutup akses sisi utara Jalan Majapahit yang menuju istana dari lampu lalu lintas Harmoni.
Selain itu, akses menuju Jalan Veteran 1, 2, dan 3 dari Jalan Insinyur Haji Juanda akan ditutup.
Sementara di Jalan Medan Merdeka Selatan dan Budi Kemuliaan akan diberlakukan rekayasa.
Lalu lintas.
Petugas akan dikerahkan untuk mengamankan lalu lintas dalam aksi besok.
Yang direncanakan diikuti 1.000 mahasiswa yang hendak menyuarakan aspirasi mereka.